Tapi kehidupan saya harus jalan terus. Nah, begitu juga kamu.
Saya nggak bisa hidup tanpa Raffi. Tapi dengan bunuh diri, apa yang bisa mengembalikan yang sudah mati?
Kamu tidak bisa mengurung diri terus begini, Aisyah.
Di mana kamu, Raffi? Aku ingin melihat seperti apa cahaya yang sesungguhnya dalam hidupku, yaitu kamu.
Syah, dokter bilang.
Perban kamu bisa dibuka besok sore. Makanya aku sekarang mau pergi dulu ya. Mau mempersiapkan.
Sesuatu untuk pernikahan kita nanti. Maksud kamu, aku nunggu di sini sendirian? Aku nggak.
Lama kok, sayang. Aku pergi sama Iksan. Aku janji, aku pasti cepat kembali ya. Ya udah, sekarang kamu
Tidur, istirahat ya.
Ada apa, Aisyah? Nggak ada apa-apa, Dok. Barang-barang inilah yang
Membawa kami kemari, dokter.